Sementara itu, seorang perempuan melakukan pencabulan terhadap bayi yang baru berumur 8 bulan di Kecamatan Sungai Limau, Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat.
Mirisnya lagi, video pencabulan itu dibagikan ke suami istri tersangka yang ada di Medan, Sumatera Utara.
VV alias Lala ditangkap Satreskrim Polres Kota Pariaman terkait kasus dugaan pencabulan terhadap bayi yang baru berumur 8 bulan di Kecamatan Sungai Limau, Kabupaten Padang, Pariaman, Sumatera Barat.
Aksi itu diketahui langsung ibu kandung korban.
Berawal dari rasa ingin tahu ibu korban EH terhadap aktivitas pelaku terhadap anaknya, dan pelaku diketahui baru beberapa minggu bekerja di rumahnya sebagai asisten rumah tangga.
Satreskrim Polres Pariaman sudah menangkap pelaku serta mengamankan barang bukti.
Diduga pelaku mempunyai kelainan seks dan juga dalam pengaruh narkoba karena pelaku pernah ditahan dalam kasus narkoba.
Hingga kini petugas masih melakukan penyelidikan dan pendalaman terhadap tersangka.
Atas perbuatan bejatnya, pelaku terancam hukuman 15 tahun penjara. Dari tersangka setelah kita lakukan pemeriksaan itu sudah 4 kali dia melakukan perbuatan terhadap anak tersebut dan dengan barang yang sama, yaitu botol parfum yang digunakan. Apa alasan? Si tersangka ini setelah kita perdalam keterangannya, ternyata dia pernah ditahan dalam perkara narkoba jenis sabu.